Muka lu, muka penadah nih.
Lo ngomong jangan sembarangan ya.
Lo nuduh bisa masuk penjara lo.
Santai aja dong lu, coy.
Siapa juga asal main tuduh.
Gua begini-gini juga punya saksi.
Bapak teh lama.
Mana sih lu berdua?
Saya tuh lapar lu.
Aku punya solusinya.
Setiap hari kita harus sarapan dengan energen susu.
Sereal yang praktis dan mengandung nutrisi yang lengkap.
Ada susunya, ada telur, ada sereal, ada Sigma Fitnya.
Sarapan susu sereal Energen tiap hari yang mengandung nutrisi lengkap bisa bikin perut kita kenyang dan jadi bisa konsentrasi.
Bentar ya, aku bikinin ya.
Nah, udah jadi deh.
Tahu nggak lu, selama bulan Ramadan, saya selalu minum Energen selama sahur.
Karena setiap hari kita butuh konsentrasi dan juga kita harus semangat.
Lu, coklatnya berasa banget.
Saya suka banget.
Kalau ini rasa vanila kesukaan aku, Yan.
Wangi vanilanya itu bener-bener.
Pokoknya mau rasa coklat, vanila, atau kacang hijau semuanya enak.
Nih, susunya berasa, seralnya crunchy.
Perut sudah terisi, jadi sekarang siap konsentrasi untuk lanjut belajar.
Sehat berenergi setiap hari.
Kita belajar yuk.
Tadi kan pesen tiga, Bang. Mana tuh lagi, Bang?
Lu buruan, buruan makan, buruan.
Buruan kelarin makan lo.
Bang, gue kasih tahu ya bang ya.
Kalau makan buru-buru, kagak jadi daging, Bang.
Nyamber aja lo kayak listrik, nyamber aja lo.
Lu banget lu jadi bocah lu ya.
Lu ketuk banget lu. Lu gak usah belagak.
Sebelum lu jadi copet, gue udah jadi copet.
Lo denger tuh.
Sebelum lu dibrojol sama emak lu, gua udah jadi kayak begini.
Megang pasar genjot betul nggak?
Betul.
Bahkan sebelum emak bapak lu niat, gua udah megang nih cincin gua.
Bang Boy.
Jangan, Bang Apoy. Jadi kasih, Bang.
Selek nih bang, selek.
Eh, dengerin gua.
Sekarang gue minta.
Lo abisin tuh makan.
Lo kasih tau sama gue di mana cincinnya.
Gede, jangan pakai kecil-kecil.
Kagak usah dibelah-belah.
Tar dulu bang.
Alhamdulillah, bisnis gede udah di tangan.
Yang namanya rezeki mah kagak ke mana.
Gua yang ngamen, lu yang petik spionnya.
Hah? Gue lah.
Iyalah, exercise.
Let's go lah.
Gua kagak ada duit.
Mobil rental terbaru.
Pelit banget sih.
Lu kalau minta uang aja merdu banget suara lu.
Nyanyi pales bener.
Ngeselin banget.
Ela, cepetan lah.
Buruan kita ketangkep.
Terus doa terus.
Terus doa apa lagi udah Ustadz?
Doa minta Bang Ustadz jadi pemimpin pesantren An-Nur udah.
Terus doa Bang Ustadz hadir dalam istiqorohnya Kak Fatin udah.
Udah su'ul adabnya.
Terus, doa terus.
Terus doa terus.
terus doa terus
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Pak Ustadz dipanggil sama Umi.
Kum. Ya. Assalamualaikum, Ustadz.
Alhamdulillah ya Allah.
Ah, dompet orang susah nih.
Kagak ada harganya.
Sini mau dibakar.
Maksud lo apa jangan?
Bakar cincin gue, Bang.
Gue ini kecopetan banget.
Dan itu cincin gue.
Muka penadah nih.
Lo ngomong jangan sembarangan ya.
Lo nuduh bisa masuk penjara lo.
Santai aja dong lu, coy.
Siapa juga asal main tuduh.
Gua begini-gini juga punya saksi.
Bapak tela mati.
Mana sih lu berdua?
Kampleng kacau masa depan gua.
Cinta gua musnah.
Musnah semua harapan.
Kampleng atuh cincinnya kebakar.
Siapa yang bakar cincin?
Gue bukan orang bodoh.
Siapa lagi yang bakar cincin?
Itu yang gue bakar tempatnya.
Gak ada harganya.
Cincinnya masih ada.
Cincinnya masih ada, Bang?
Kalau tuh cincin masih ada.
Lo mau bayar berapa?
Aja bang, please. Ya.
enak nih bisnisnya begini nih
Waduh, gawat tuh.
Bagusan juga cincin gua, lo lihat nih.
Capek gue bebein lu, hah?
Nih, tuh, ujang bisa.
Lebih dari kuis gitu. Ya.
Gua nggak ngubur, gua nggak ngeraup.
Sujud syukur abis ini.
Karena gue masih ada urusan yang lain ya.
Capek gue ngurusin aki-aki macam kayak lu ya.